Paman, ada apa ini, Paman?
Ya, kenapa lari-lari ini teh?
Raden, sebaiknya Raden segera ke alun-alun.
Untuk menyelamatkan Gusti Ratu Kentring Manik yang sedang terbakar, Raden.
Bunda Ketering Manik terbakar.
Kamu pikir sandiwara akan bisa dipercaya?
Tanpa melakukan hal yang sebenarnya.
Jangan.
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku
Kakanda, tolong.
Aku akan menangkapmu.
Aku
Awas, Rai! Batara.
Aku
Hari ini aku akan.
Mengembalikan kembali posisi.
Siapa dia sebenarnya?
Orang itu adalah Selir Kedasih yang sedang menyamar.
Dia bisa meluruhkan mantra susuk menjadi.
Aku harus segera pergi dari sini.
Tolong selamatkan ibunda, Ayahanda.
Paman, ada apa ini, Paman?
Iya, kenapa lari-lari ini teh?
Raden, sebaiknya Raden segera ke alun-alun.
Untuk menyelamatkan Gusti.
Ratu Kentring Manik yang sedang terbakar, Raden.
Bunda Ketering Manik terbakar.
Aku harus segera memadamkan api itu.
Kita harus segera menolong Bunda Ketering Manik.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hamba memohon kepadamu ya Allah.
Turunkanlah hujan, ya Allah.
Agar api-api itu padam ya Allah.
Dan dapat menyelamatkan Bunda Kentering Manik.
Dan juga Bunda Subang Larang.
Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Sampai jumpa lagi.